Gak diangkat sih telepon dari gue?
Penting, pengen ngejelasin.
Gue gak boleh nyerah gitu aja.
Tapi kalau gue telepon Tante Marisa.
Adriana kenapa bisa
Ngadu ke papi ya?
Kalau gue lagi sama Boy. Tahu dari mana coba dia?
Bukannya dia lagi kabur.
Dan kalaupun dia lihat gue, dia lihat pas di mana?
Cinta.
Aduh, cinta buta enon.
Ngagetin Surti aja tau-tau ada di situ.
Harusnya aku kali yang tiba-tiba kaget.
Bibi nyanyi suaranya cetar banget.
Tuh kan, latah kan bibi.
Non ngapain bengong begitu aja?
Ih, lagi mikirin pacar ya?
Bener kan?
Siapa juga yang lagi mikirin pacar.
Reva tuh lagi mikirin si Mahmud.
Habisnya Mama Adriana kan belum pulang-pulang juga.
Kepikiran lah.
Ih, si Enon ngapain si nyomud teh dipikirin?
Buang-buang waktu aja, Non.
Pinter juga.
Surti gitu loh.
Surti mah emang pinter dari dulu.
Bibi teh mau kepo sedikit.
Kalau nyomud teh emang kaburnya teh ke mana?
Mak.
Bi, kalau misalnya aku tahu si Mahmud itu kaburnya ke mana.
Aku gak bakal kali nanyain.
Cari-cari kemarin sama papi.
Ih, Non, lagian ngapain sih nyomud teh dicari-cari?
Mendingan juga tuan sama non Repa teh disuruh aja cari nyomud baru gitu.
Dasar pembantu Surti.
Oh, lo lihat aja nanti ya, Surti.
Lo gak tahu berhadapan dengan siapa.
Maunya juga gitu kali.
Tapi ya susah lah.
Papi kayaknya udah cinta mati banget sama si Adriana.
Namanya orang udah cinta teh susah ya.
Buta wae matanya non ya.
Surti teh jadi keingetan semalam teh.
Itu tuan teh nanya ke Surti.
Katanya gimana Non Repa teh sekarang sama nyomud.
Udah baik belum katanya.
Ya Surti mah jawab yang sebenarnya.
Kalau Non Repa teh sekarang teh udah baik, udah sopan sama nyomud.
Iya kan, bener kan, Yon?
Emang begitu kan kenyataannya ya, Non ya.
Mama Adriana.
Please dengerin aku.
Ngapain sih dia manggil-manggil gue kayak gitu?
Emangnya dia pikir gue peduli apa?
Dengan cara dia manggil-manggil sok manis kayak gitu.
Untuk kali ini gue gak mikirin lo sama sekali.
Gue udah gak peduli.
Yang terpenting saat ini adalah Tante Marisa.
Ini satu-satunya cara gue.
Dia harus baik lagi sama gue.
Dia gak boleh diemin gue kayak gini.
Supaya gue bisa balikan sama Boy, satu-satunya cara itu adalah Tante Marisa.
Gue harus kasih penjelasan.
Ayo dong diangkat, Tante Marisa.
Aku mohon diangkat.
Kenapa gak diangkat sih telepon dari gue?
Penting, pengen ngejelasin.
Tolong diangkat, Tante Marissa.
Gue gak boleh nyerah gitu aja.
Tapi kalau gue telepon Tante Marisa.
Apa mungkin Tante Marisa mau angkat telepon gue lagi?
ya feeling gue sih pasti enggak

Pasti enggak.
Tahu apa yang harus.
aku tau kok
Assalamualaikum.
Aku tahu kok.
Kalau saat ini tante itu benci, kesel, gak suka sama Adriana.
Mungkin Tante Marissa juga menyesal.
Sudah mau menjodohkan Adriana dengan Boy.
Aku tahu kalau Tante Marisa pasti marah banget sama aku.
Sejak pertama kali aku kenal Boy.
Aku tuh cuma sayang dan cinta sama Boy.
Maka dari itu akhirnya kita pacaran.
Setelah kita pacaran.
Aku kelihatan banget dari matanya Boy.
Kalau Boy itu tulus sayang sama aku.
Kita ketemu setiap hari.
Kita jalan bareng.
Aku bahagia banget bisa ada di samping Boy.
Tiba-tiba suatu hari.
Aku gak ngerti, Tante.
Aku gak ngerti apa yang ada di dalam pikiran mamaku.
Aku gak ngerti sama sekali.
Tiba-tiba mamaku menyuruh.
Aku harus meninggalkan Boy yang
Aku gak bisa sama sekali.
Itu berat banget.
Mamaku suruh aku meninggalkan Boy.
Dan mamaku suruh aku menikah dengan laki-laki pilihan.
Yang umurnya jauh tua di atas aku.
Terus aku harus terpaksa menikahi laki-laki yang sama sekali nggak aku cintai, Tante.
Sama sekali gak aku cintai.
Aku sempet nolak.
Aku sempat bilang sama mamaku.
Adriana gak bisa lakukan kemauan mama ini.
Karena ini pilihan Adriana.
Ini hidupnya Adriana.
Nanti yang akan ngejalanin hidup ini adalah Adriana.
Kalau kamu gak nurutin apa maunya mama.
Mama akan usir kamu dari rumah.
Mama gak akan pernah anggap kamu sebagai anak mama lagi.
Berat banget, Tante, berat banget.
Bingung gak tahu Adriana.
Setelah Adriana pikir-pikir, Tante.
Sandaran Adriana hanyalah mama.
Saat ini yang Adriana punya adalah mama dan adik Adriana, yaitu Dio.
Adriana juga kasihan melihat hidupnya mereka itu menderita, Tante.
Adriana gak tahu apa yang harus Adriana lakukan.
Adriana juga gak mau.
Setiap langkahnya Adriana setiap keluar dari rumah gak diridoin sama mama.
Gak akan ada anak yang gak mau diredoin sama orang tuanya, Tante.
Akhirnya dengan berat hati.
Dengan berat hati Adriana gak tahu apa yang harus Adriana lakukan.
Akhirnya Adriana menuruti kemauan Mama Adriana yang sama sekali gak dari hati Adriana.
Ingin Adriana lakukan, Tante. Adriana.
Dengan laki-laki yang sama sekali Adriana gak cintai.